pak mario kita punya tadi dikit
Pak Mario, minta pernyataannya dikit, Pak. Pak Mario. Silakan Pak, Pak Mario.
Pak, agenda hari ini apa, Pak? Dadah dulu, Pak.